Kuenya mau diantar Bang Ojak, Mak?
Jadi bisa nyambung terus nitipnya.
Iya nih Mbak Yanti apaan sih?
Kalau laku terus, abis Lebaran kan emak bisa nitip kue yang lain, betul?
Makasih ya, Man, udah bantuin gue.
Ya elah, Det, cuma bantuin ngaduk santan doang juga.
Loh, Man, di sini dari tadi.
Gue di sini dari kacang hijau masih.
Keras sampai lembek.
Ya, kurang, Bang.
Tunggu sebentar ya.
Eh, Mbak, mau ke mana?
Saya mau ke rumah dulu, Bang, mau ngambil duitnya.
Ini bang sebagai jaminannya HP saya dulu.
Man, kalau mau cepet, situ cari tanggal dan harinya itu di bulan haji, pas habis Lebaran.
Udah gue kasih usul tadi, Bro.
Maaf ya, Man, kalau gua kagak bisa datang.
Nah, itu ada si Indro yang wakilin gue.
Tawang dong.
Assalamualaikum, Mbak Laras.
masih keras sampe lo
Eh.
Pasti mau nyari Laras ya.
Bobby, ada apa?
Ini, aku baru minjem buku ini di perpustakaan sekolah.
Laras mau baca nggak?
Iya, aku minjemnya cuma satu.
Ya kan aku juga mau baca, gimana dong?
Gantian aja bacanya.
gak ada apa apa
Ada yang suka timun suri nggak?
Babe mau?
Nggak ada, Be.
Ya di tukang jualan timun suri atuh be.
Mendingan nyari kelapa muda pakai sirup enak.
Terus udah beli makanan buat buka belum?
Laras mau beli gorengan nggak?
Pas buka puasa pakai cendol mau nggak?
Enggak, Bob. Tenggorokannya lagi gak enak, takut batuk.
Kalau es kelapa.
Kamu tuh mau beliin ya, Bob?
Nggak jadi, Mbak.
Beli kelapa muda aja deh. Herot.
Dan kagak bisa. Gua masih Odi mau cari timun suri. Beh, Babe tahu yang jualan timun suri. Lo ikut gua aja deh. Gua kagak ikut Daim. Lo, Pak Haji mau.
Ke mana? Gue kagak mau beli timun suri, gue mau belinya es kelapa muda. Erot, lu pergi mana sih? Gue sama si
Odi maunya beli timun suri. Lu malah kelapa muda. Egois lu, Im. Egois bagaimana? Kalau gue beli.
Kelapa muda. Timun suri. Ah, ya udah, gue pulang aja. Stop, stop, stop, Mas.
Makasih, Bu. Jangan manggil ibu. Kenapa? Saya belum punya anak. Kalau gitu kita sama, Bu. Sama gimana?
Saya juga belum punya.
Anak. Padahal saya sama istri saya udah periksa ke dokter. Tapi mungkin belum rezekinya punya anak.
Kalau begitu kita nggak sama. Nggak sama gimana? Saya belum punya anak karena saya belum menikah.
Kuenya mau diantar Bang Ojak, Mak? Iya. Mudah-mudahan laku ya, Mak. Jadi bisa nyambung terus nitipnya.
Disambung-sambungin. Kalau laku terus, abis Lebaran kan emak bisa nitip kue yang lain, betul? Betul.
Amin. Kenapa, Beh? Dulu di sini nih deh, yang jualan timun suri. Loh, loh, sekarang ke mana tuh? Nanya gua.
Nggak tahu. Bang, maaf nih ya. Ada apaan, Be? Dulu di sini ada yang jualan timun suri dah. Udah nggak jualan.
Be. Ngapa? Ya itu udah jadi tembok, udah pada digusur. Oh, mana sih laki lu, Tat? Nggak tahu, Mak. Mak udah kagak tahan.
Panas banget. Di rumah saya juga kalau malam panas banget, Mak.
Pur, saya pulang dulu ya.
Saya mau istirahat di rumah sambil nunggu maghrib.
Kamu teh kerjanya banyak istirahatnya.
Nggak kelihatan kaya.
Lu jangan bawa-bawa gue, Tis.
Kok tutup dah?
Iya, saya disuruh tutup, bapak saya lagi sakit.
Aduh, saya mau ngambil barang, Bang.
Tadi udah ngasih ke bapaknya.
Besok aja lo datang lagi, saya takut salah.
Lo mau ke mana?
Mau buang air kecil.
Kalau buang air kecil jangan sembarangan, bau.
Ya iya atuh Pur, saya juga tahu.
Saya mau ke toilet umum.
Jangan lupa bawa duit 2000.
Tunggu sebentar ya, tukang ojeknya lagi ke toilet.
Bukannya abang juga tukang ojek?
Yaudah deh, saya jalan aja.
Lagian juga udah abang bawa.
Ke tukang servis kipas angin.
Ini emang depan rumah.
Udah lo bawa ke tukang servis?
Terus apa katanya? Bisa dibenerin?
Ojak kagak tau, Mak.
Soalnya tadi ojak tinggal.
Jadi Ojak kagak tahu tuh kipas angin rusaknya apaannya.
Belum selesai di servis.
Gak tahu, Mak.
Kok lo bisa kagak tahu sih?
Udah lo lihat lagi belum ke sono?
Ojak barusan dari sono.
Nah, terus gimana hasilnya?
Gak tahu, Mak.
Jak, lu ngomong jangan muter-muter ya.
Mak jadi bingung nih.
Ya terus gimana tuh kipas angin?
Ojak nggak tahu, Mak.
Yang servis lagi sakit.
Jadi ojak kagak tahu tuh kipas angin kenapa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.